Sobri yang nyuruh, Ustaz.
Siapa yang nyuruh? Nyuruh.
Siapa yang nyuruh itu?
Kamu.
Gak bisa.
Haikal, Sobri udah cukup.
Ingat apa, Ustaz?
Kalau kalian melakukan hal ini lagi.
Tidak akan segan-segan untuk memanggil orang utan di sini.
Bu, dibeli, Bu, dibeli.
Pak, beli dulu.
Berapa ini, Dek?
Kemahalan ah, kagak jadi ah.
Ini nggak modal bang.
Beli dong.
Ada boleh, ada boleh, ada boleh.
Kaligrafinya ini bagus.
Ini dari ide-ide kita itu.
Pak, bagus bagus loh, Pak.
Banyak banget ya pelanggan.
Mau ke mana?
Bu, beli aja, Bu.
Keren kok, ini buatan kita berdua nih.
Ini cakep banget, Pak. Iya.
Bisa jadi bingkai. Iya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Berhenti dulu, berhenti dulu.
Kalian ngapain main bola di sini?
Main bola di sini emang gak asik.
Aku tahu permainan yang paling asik.
Super, super, super, super, super, super asik.
Ya, permainan apaan?
Kalian mau tahu kan?
Kalian tunggu sini ya, jangan ke mana-mana.
Jangan lama ya.
Pak, bagus-bagus loh, Pak.
Cakep banget, Pak.
Eh, Pak Ustadz.
Haikal, Dodot.
Ini kaligrafi kalian bagus-bagus loh.
Siapa yang gambar?
Yang buat ide kita, Ustadz.
Kapal ini terbentuk dari syahadat.
Ada syahadat-syahadatnya.
Nah, karena cita-cita saya jadi nelayan.
Jadi saya buat ide kapal.
Nah, Dodot saya nambahin syahadatnya.
Nah, yang bikin gambarnya kaligrafi.
Itu adalah aku, Pak Ustadz.
Tidak.
Iya, pokoknya kita berdua deh yang bikin ide dan yang gambar. Bagus.
yang ini bagus nih saya beli rp lima puluh ya
oh boleh pak
saya mau dong rp seratus deh
kalau gitu saya pesen lagi dong

Ya.
Deal ya? Deal, Pak.
saya coba pesen lagi ya
Pak. Di sana ya, Pak. Iya, Pak. Makasih ya.
Warnanya kayak gini ya. Mas ya. Iya, iya, Pak.
Oke ya. Oke. Makasih ya.
Kalian.
terima kasih pak
Ya. Makasih ya, Pak. Dibeli, dibeli, Pak. Nih, kalian pakai ini.
Kalian tahu nggak?
Caranya kalian harus lempar.
Nah, yang lempar itu anggap aja yang lempar itu kucing.
Nah, yang nggak dilempar, yang mau dilempar itu anggap aja tikus.
Nah, intinya yang lempar itu diem.
Yang jadi tikusnya itu lari-larian.
Harus ngindar dari bola ini.
Mainnya jangan di sini.
Di sini nggak seru.
Lebih seru tuh di situ tuh.
Di aula di sana.
Banyak banget orang.
Soalnya di sana tuh lagi bazar.
Pasti kalian ketemu teman-teman kalian.
Kalian lari ya.
Kalau nggak aku lempar.
Rasain tuh Haikal.
Enak nih, Positi. Oh iya.
Bilang makanannya.
Lalu taruh uangnya.
Allah Maha Melihat.
Satu.
Ini juga. Iya, semuanya. Ulala, pantesan nggak laku, nggak ada yang beli, kemahalan itu. 50.000. 50.000. Mahal kan? Nih orang.
Daripada beli 50.000, mending ngambil nasi padang dapat 2 bungkus. Anak-anak yang pakai baju bebas.
Di luar baju santriwan kita, tangkap semuanya. Pade, pade, itu anak-anak kecil tangkap tuh. Ini nih, itu anak-anak.

Jadi kamu yang
Anak kecil ini main bola di sini.
Aku bilang.
Itu bocah-bocah nakal.
Sudah pulangin sama orang tuanya.
Katanya bakal ngeganti semua kerugian.
Ulahnya tuh bocah-bocah nakal.
Bilang sama orang tua mereka juga.
Jangan terlalu keras. Mereka kan juga anak kecil.
Siapa yang nyuruh itu anak-anak? Sekarang kamu.
Nggak bisa.
Haikal, Sobri, udah cukup.
Kalau kalian melakukan.
Tidak akan segan-segan untuk memanggil orang utan di sini.
Orang tua, Ustaz.
Ibu bapaknya mereka apa?
Kami tidak akan segan-segan untuk memanggil orang tua kalian ke sini.
Dan mengadukan setiap kenakalan kalian.
Eh, kamu dengerin.
Gara-gara si Sobri.
Kaku.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, kepada para santriwan.
Walaupun kegiatan bazar kita sempat mengalami.
Gangguan dan sedikit kericuhan.
Namun tidak mengurangi.
Antusias para warga.
Untuk kegiatan bazar kita ini.
Mari sama-sama kita ucapkan rasa syukur.
Kita kepada Allah.
Dan sesuai janji kami, kami akan umumkan.
Stand siapa yang paling laku.
Dan stand yang paling laku.
Penjualannya itu adalah.
Haikal dan Dodot.
Kasih tepuk tangan.
Untuk Haikal dan Dodot.
Gak usah terlalu seneng deh.
Siapa yang sirik? Selain itu.
Haikal dan Dodot juga masih.
Mendapatkan beberapa pesanan.
Berupa prakarya ya.
Tapi ingat untuk Haikal dan Dodot.
Kalian sudah mendapatkan uang mukanya.
Maka kalian harus membuat.
Prakarya yang sama bagusnya ya.
Ada yang syirik nih.
Senang kalian. Nanti aku balap.
Mungkin ada yang Ustadz Muhtar ingin tambahkan?
Baik, selamat untuk Haikal dan Dodot.
Mudah-mudahan ini memacu mereka untuk selalu meningkatkan kualitas dirinya.
Baik, untuk mengakhiri perjumpaan kita, kita sama-sama baca surat Al-Asr dan doa kafaratul majelis.
Wabarakatuh. Baik, anak-anak sekalian yang Ustadz sayangi dan cintai.
Selanjutnya karena ini jamnya, jam pelajarannya Ustaz Musa.
Dan silakan Ustaz Musa untuk meneruskan pengajaran. Baik, terima kasih Ustaz. Sama-sama. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
baik terima kasih ustadz